Bikin saya tambah nggak sabar aja.
Gimana, Bos? Gak ada cacatnya kan? Tapi belum pengalaman, Bos.
Kamu jangan pikir pekerjaannya, tapi pikir duitnya. Kita akan cepat kaya.
Kamu akan senang kok. Enggak, Ella nggak mau. Kamu jangan paksa bapakku memaksa.
Saya ini bapaknya nih. Saya yang didik dia. Saya tahu dia lah. Ya jelaslah dia masih perawan.
Jadi Kang Beben mau dibayar berapa?
Juta deh.
Kang, siapa yang mau bayar segitu?
Kan Yana itu masih gadis, cantik lagi.
Ya pantaslah kalau harganya segitu.
Cantik gak cantik.
Bayarannya sama, Kang. 2,5.
Juta. Udah, kalau gitu gini aja. Ini harga paling tinggi, 3 juta.
Kalau mau saya telepon yang mau pakai dia. Kalau enggak ya batal aja.
Aku
Nah, kalau gitu sekarang Kang Beben jemput Yana.
Biar saya telepon siapa yang mau pakai dia. Ya.
Enggak, Pak. Yana masih sekolah, Pak. Yana nggak mau. Jangan bandel.
Bapak sudah ngomong sama Kang Herman. Kamu harus kerja.
Sudah cepat, yang bersih. Kenapa Yana kamu bawa pulang, Pak? Dia mau suruh kerja. Udah ada yang mau beli. Apa? Kamu mau jual Yana? Iya, ada yang mau beli. 3 juta, lumayan kan? Buat tutup.
Buat makan. Kenapa harus Yana, Pak? Kenapa kamu tega, Pak? Kita butuh uang buat makan. Tapi bukan begini caranya, Pak. Caranya gimana lagi? Hah? Mending
Jangan nangis terus.
Jadi serba jelek kelihatannya.
Kita udah sengsara.
Jangan ditambah lagi sengsara sama tangisan kamu itu.
Sekarang kamu dandan.
Yang mana Bapak nggak tahu.
Lama bisa makin gampang.
Biar kamu kelihatan lebih cantik.
Biar kamu kelihatan tambah seksi.
Ngerti nggak kamu?
Terakhir kamu harus pakai patung.
Biar badan kamu wangi.
Biar tamunya senang sama kamu.
Udah pakai cepat.
Kau siksa aku. Tapi jangan anakku, ya Allah.
Kenapa harus dia? Dia masih terlalu kecil untuk menanggung semua beban.
Ya Allah.
Ayo jalan.
Udah jalan, jalan. Kamu keterlaluan.
Tega sekali.
Menjual anakku sendiri.
Dagingmu sendiri. Manusia bejat. Bejat.
Aja.
Jangan ngeri dia. Gara-gara.
Hidupnya tidak berguna lagi.
Jangan mau buat apa?
Maafin ya, Bang.
Hebat, saya salut sama kamu.
Pokoknya bos, kali ini bos gak akan kecewa.
Bikin saya tambah nggak sabar aja.
Ini dia anaknya, Bos.
Benar benar hebat, Man.
Gak ada cacatnya kan?
Tapi belum pengalaman, Bos.
Ya maklumlah baru buka warung.
Jadi bos jangan main paksa.
Ya, ajarin dikit lah, Bos.
Kamu tahu aja selera saya.
Saya paling demen tipe seperti ini.
Ajarin sedikit nggak apa-apa lah.
Yang penting masih mantap.
Itu bukan urusan kamu.
Yang penting kamu setuju kan 3 juta?
Kalau gitu Kang Herman udah nipu saya.
Eh, jadi kamu nggak mau? Nggak terima?
Ya udah kalau gitu kita batal aja.
Udah, udah. Untuk apa ribut-ribut?
Supaya adil biar saya sendiri yang tambahin buat Bapak.
Asal anak ini bisa saya bawa seharian aja untuk bersenang-senang.
Bagaimana? Setuju?
Nggak.
Diam. Melawan. Udah diam.
Pak, jangan tinggalin Yana, Pak. Yana takut.
Eh, kamu mau ngebantah? Hah? Mau ngelawan sama orang tua?
Ingat nih, Papa udah nerima uang mukanya.
Kamu harus tahu itu. Gampang kok.
Kamu tinggal turutin kata-kata Om John. Selesaikan.
Pak, jangan tinggalin Yana, Pak. Pak, jangan tinggalin Yana, Yana takut. Masuk.
pak jangan tinggalin dana yang takut